Hari ini Presiden Joko Widodo kembali menjajal lintas rel terpadu atau LRT Jabodebek.
Presiden juga mengajak sejumlah artis dan influencer untuk ikut mencoba transportasi yang akan diresmikan dalam waktu dekat ini.
Chelsea Islan, Yuni Shara, Ani Ari Lasso, Desta, Nirina, dan artis lain terlihat mendatangi Stasiun Jatimulya yang berada di Kabupaten Bekasi pada Kamis pagi.
Jokowi mengajak para artis untuk mencoba LRT Jabodebek dari Bekasi ke Jakarta.
Menurut Jokowi, dari sisi keamanan dan keselamatan, LRT Jabodebek sudah siap digunakan oleh masyarakat umum pada akhir bulan Agustus setelah diresmikan pada 26 Agustus mendatang.
Jokowi mengatakan nantinya tarif LRT akan diberikan subsidi agar semakin menarik masyarakat menggunakan moda transportasi massal.
Guna mengurai kemacetan.
Serta mengurangi polusi udara.
Tadi saya cek di beberapa stasiun sudah pas. Nanti cek sekali lagi bagus, akhir bulan insya Allah sudah dioperasikan. Dan yang paling penting diutamakan keamanan dan keselamatan.
Kemungkinan insya Allah 26 Agustus.